Gendut yang tersingkir dan jadi bahan celana orang-orang. Pantesan ada bener kata lu, Do. Bumi rasanya langsung bergetar. Halo sayang, kamu ke mana aja sih? Semua bingung dia cariin kamu. Aduh, Viro ngilang gimana sih? Jelas-jelas tadi yang di atas panggung gue udah nerangin ke
Kejadian sebenarnya. Halo? Fir? Viro? Fir? Loh, lu gila, apa lu pegang-pegang HP cewek gue, ha? Hah? Megang-megang.
Dan lo berharap bakalan ada yang percaya dengan semua omongan lo yang gak masuk akal itu.
Lu muncul lagi udah cukup bikin gue enak, tau nggak?
Jangan cari-cari masalah deh.
Ngaku-ngaku jadi Sisil.
Gue gantung lu sampai kering di pohon kelapa.
Baru tahu rasa lo.
Iya, terus cewek lo yang foto model yang cantik banget ini nggak diajak pulang?
Yang penting lo berdua masih percaya kan sama gue?
Lo berdua percaya kan sama gue?
Bukan yang nggak percaya, Kim.
Omongan lo tuh gak mungkin banget.
Duh, gue mau jujur salah.
Heran deh gue.
Finalis model cantik 2005 masuk sekolah.
Ya, jadi beginilah.
Masa jaya gue jadi cewek populer udah berakhir.
Dan sekarang gue harus ngejalanin lagi masa gue jadi cewek gendut.
Yang tersingkir dan jadi bahan celana orang-orang.
Bener kata lu dong.
Bumi rasanya langsung bergetar.
Kayak gempa bumi.
Jangan gitu dong.
Jahat banget sih lo.
Bersikap tukang bohong segala.
Bego banget sih gue.
Tau gini mendingan gue gak usah jujur.
Ngaku jadi Sisil di atas panggung.
Dasar Kimi bego.
Loh, Nat, lo duduk di sini sih, Nat?
Bukannya lo harusnya duduk sama gue.
Mulai sekarang gue duduk sama Mila aja.
Terus gue duduk sama siapa?
Glacio, kok lo cuek banget gitu sih sama Kimi?
Tahu, pakai malu-malu segala.
Lo berdua tuh jangan ngaco deh.
Emangnya lo mau gue disate?
Emang lo gak tahu Glacio itu siapa?
Gebetan Alpak di Kalimantan kan?
Gila, romantis banget loh, Kim.
Dia sengaja pindah jauh-jauh ke sini demi buat lo.
Gimana ya caranya?
Gini deh, cerita singkatnya.
Glacio tuh bukan gebetan gue.
Bahkan gue belum kenal dia sebelum dia masuk ke sekolah ini.
Tapi nama Glacio itu kan jarang banget, Kim.
Lagian dia asalnya juga dari Kalimantan lagi.
Masa sih bisa kebetulan banget?
Aduh, gue juga nggak tahu deh kenapa bisa kayak gitu.
Tapi pada intinya dia tuh bukan gebetan gue.
Dan gue sama sekali nggak naksir sama dia.
Jadi lo berdua jangan ngomong yang macem-macem sama dia.
Bisa-bisa dikeringin gue.
Lo berdua gak tau sih tuh cowok sinting itu galaknya kayak apa.
Kalau nggak, mana mungkin kebetulan kalau nggak jodoh gitu.
Gue setuju banget, Nat, sama lo.
Hah? Jodoh sama cowok sinting kayak Glacio itu?
Ih, belagu banget sih lo, Kim.
Cowok secakep Glacio gitu lo tolak.
Kimi naksirnya sama Darren.
Duh, seleranya Kimi kok makin hancur aja ya.
Sorry banget, kemarin tuh.
Iya, lo yang dibilang sama anak-anak kalau lo adalah orang yang ngaku-ngaku jadi Sisil kan?
Gue gak ngerti deh, kenapa sih Sisil lu tega banget ya sama gue?
Dia udah mempermalukan gue depan umum.
Terus sekarang dia nyuruh-nyuruh lo gitu ngaku-ngaku jadi Sisil.
Udah deh, udah deh, udah deh.
Yang penting sekarang lo bilang aja sama Sisil, ya.
Gue gak bakal lagi ngejar-ngejar dia.
So, dia nggak perlu ngehindar dari gue.
Dan nyuruh lo ngaku-ngaku jadi Sisil, oke?
Aturan tuh arahnya ke sana, bukan ke situ.
Ye, gimana sih lo yang salah?
Gue tuh ke arahnya sana, lihat aja.
Farah aja ke sana arahnya.
Emang harusnya arahnya ke sana.
Kok lo nyalahin Windy sih?
Aduh, berisik banget sih.
Dari tadi kita latih gini aja gak kelar-kelar, tau.
Hah? Siapa lo main bentak-bentak sembarangan?
Lo pikir lo itu seorang ketua Cheers Tiger apa?
Loh, gue di sini cuma mencoba untuk menertibkan.
Lagian kan kita nggak ada ketua.
Gak ada salahnya kan gue yang mau mimpin.
Ah, lo tuh nyadar dong, lo tuh masih anak baru.
Pede banget mau jadi ketua.
Di mana-mana juga mendingan gue yang jadi ketua.
Hah? Kenapa harus lo? Kenapa juga nggak gue?
Hah? Eh, lo semua pada diem deh.
Adanya juga kalau yang paling berhak itu ya gue.
Gue yang paling lama di Cheers Tiger.
Dengar ya, kita semua tuh punya hak yang sama untuk jadi ketua Cheers Tiger.
Udah, kenapa sih kita jadi berantem kayak gini?
Kita harus milih satu ketua yang benar-benar kita mau, oke?
Wow, Sisil sih pakai ngilang. Jadi gini deh.
Kalau gini terus lama-lama geng Cheers Tiger tuh bisa hancur.
Well, well, well. Coba lihat apa yang terjadi sama geng Cheers Tiger sekarang.
Semua berantem kayak anak kucing.
Kasian, lagi bingung ya ditinggalin sama ketua Cheers Tiger baru kalian yang super hebat itu.
Ya, what can I say? Selamat berjuang deh.
Kenapa? Mau minta bantuan gue?
Gimana ya? Bukannya gue nggak mau bantu.
Tapi biarpun gue gak menang, gue udah kepilih jadi salah satu finalis model cantik.
2005. Kayaknya gue udah kelewat sibuk deh.
Apalagi buat teman-teman yang dulu ngedepak gue dari geng Cheers Tiger yang udah gue bangun susah payah.
Ya bisa sih gue pertimbangin, tapi tergantung.
Ya, lo semua dulu pernah ngedepak gue dari geng Cheers Tiger. Itu bikin gue malu.
Jadi gue rasa gue perlu ngeliat seberapa besar lo semua ngerasa ngebutuhin gue.
Duh, nggak ada lagi. Kakek tua yang ngasih jamu kurus ke gue waktu itu nggak ada di mana-mana.
Terus gimana dong cara gue selesaiin semua masalah ini tanpa dia?
Ketulusan lebih berharga daripada keajaiban.
Iseng banget sih orang nulis beginian.
Ah, kenapa ya gue gak bisa nyingkirin Darren dari pikiran gue?
Jangan-jangan Darren bener.
Jangan-jangan gue emang ada feeling lagi sama dia.
Duh, gimana ya cara gue ngebuktiin ke dia kalau gue tuh bener-bener nyesel udah nyakitin dia.
Tapi dia nggak mungkin percaya kalau gue tuh Sisil.
Duh, gue bener-bener butuh keajaiban sekarang.
Dasar gendut jelek, norak, nggak tahu diri, kampungan.
Lo nggak lihat apa badan lo tuh gendut kayak gitu?
Ketulusan lebih berharga daripada keajaiban.
Bener juga ya, daripada gue nungguin keajaiban datang lagi ke gue,
Mendingan gue tunjukin ke Darren kalau gue tuh bener-bener nyesel.
Udah nyakitin dia.
Dan gue bener-bener tulus sama dia.
Yang satu ini khusus buat lo, Han, oke?
oke oke bagus juga usaha kalian

Gue gak ngerti deh sama geng Cheers Tiger.
Kadang-kadang mereka tuh saling ngejatohin, saling sikut, tau-tau baik sendiri.
Ya, namanya juga cuma temenannya dengan asas manfaat.